Juli 2016 ini menjadi hari pertama kerja bagi pegawai negeri sipil dan sejumlah pegawai swasta setelah seminggu menjalani libur Lebaran.
Ya, dan jam masuk kerja pegawai negeri DKI Jakarta pun kembali normal pukul 7.30.
Sebelumnya pada Ramadan, jam kerja pegawai negeri ibu kota dimulai pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang.
Berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 53 Tahun 2010 tentang disiplin PNS.
Sanksi tegas akan diberikan bagi PNS yang bolos dan terlambat.
Sanksi tegas berupa pemotongan tunjangan kinerja daerah akan diterapkan sesuai dengan pelanggaran yang dilakukan.
BKD sebulan, 3 bulan, 6 bulan, setahun sampai 3 tahun, bahkan sampai turun golongan, tidak naik pangkat sampai pemberhentian. Jadi kita sudah ada pergubnya yang mengatur itu semua. Nah, dia masing-masing atasan mengawasi bawahannya. Kalau atasannya nggak bisa ngawasin, atau ada berita bocor, ya atasannya kita berhentikan.